Pandemi virus corona memaksa hampir semua orang tetap berada di rumah, termasuk kaum lansia.
Warga lansia perlu mendapatkan perhatian lebih.
Karena cenderung rentan mengalami gangguan kesehatan akibat terus-menerus berada di rumah.
Tubuh yang kehilangan fungsi seiring dengan pertambahan usia.
Kurangnya aktivitas olahraga, dan kondisi kesepian.
Menjadi faktor yang membuat kaum lansia juga masuk kelompok rentan COVID-19.
Karena itu, Sunarji misalnya berupaya tetap aktif walau berada di rumah.
Antara lain dengan berjalan jalan di halaman rumah dan menyiram tanaman.
Pria dengan usia kepala tujuh ini juga tetap melakukan hobinya mengoleksi mata uang.
Bagi Sunarji, menikmati hobi membuatnya tetap aktif dan berpikir positif.
Selama pandemi ini seperti di karantina di rumah.
Namun demikian, saya harus mengaktifkan diri.
Kadang-kadang bangun pagi habis sholat subuh.
Saya tidur, kemudian saya jalan, mungkin jalan kaki di halaman atau di depan jalan itu ya.
Hanya sebentar, nyari apa? Jemur, seolah-olah berjemur diri juga.
Dekan Fakultas Kedokteran Universitas Indonesia, Arif Fahrial Syam menjelaskan,
Selain melakukan physical distancing,
Mengkonsumsi makanan sehat serta berolahraga ringan merupakan upaya yang tepat dilakukan kaum lansia.
Agar tetap sehat dan bugar di tengah pandemi COVID-19.
Artinya apa? Nah, ini dia yang kita mesti perhatikan bahwa ternyata ya.
Orang-orang usia lanjut.
orang orang usia lanjut di atas umur orang orang usia lanjut di atas umur
60 tahun itu ternyata juga ya masih terkena.
Memang bisa saja dia terkena dari anaknya.
Atau memang berada di luar rumah.
Jadi sekali lagi himbauan untuk para usia lanjut.
Saya berharap Anda sebaiknya semua orang sebenarnya untuk tetap di rumah ya.
Kemudian apabila memang berada di luar, physical distancing.
Adapun keluarga yang serumah dengan lansia disarankan agar membersihkan diri setelah berada di luar rumah sebelum berinteraksi dengan anggota keluarga di rumah.